Masya Allah, calon istri-istri anak kompak. Pada mau ke mana tuh?
Ini kalau bisa.

Perempuan-perempuan calon ahli surga. Fadil mau ke mana, Anti? Keluar, Bang. Allahu Akbar.
Bisa masuk ke telinga kita, ke mata kita, ke hidung kita, bahkan ke pikiran dan perasaan kita. Nah,
Kotoran dan debu itu ibarat dosa. Biar Musa aja yang bersihin.
Bareng Ustaz Sepuh. Alhamdulillah. Pinter banget nih anak bau kencur.
Tuh mobil cepet banget lagi jalannya. Kayaknya kagak bakalan keudak ini. Lu sih.
Pakai gaya-gayaan. Taruh tuh di bak mobil. Gua gulung juga loh. Itu amanat. Habisnya tadi pas gue mau
Bantuin turunin motor ya. Gua ribet, gua taruh dulu tasnya. Eh, malah kebawa. Tinggalan dah. Lu nya aja, Pik.
Galuh Motor, Jalan Walet Raya.
Ya, tinggal ke sana aja, kita nggak usah pakai lari-lari.
Biasanya koclak ya.
Koclak nih, koclak nih.
Ini dia, Galuh Motor Jalan Wawalet Raya.
Masih inget kan?
Tas gua ketinggalannya di.
Iya, sudah saya amankan, Bang.
Sorry ya, bukannya gua gak percaya nih.
Saya nggak buka-buka tasnya loh, Bang.
Sorry ya, bukan gue nuduh lo.
lu aman lah juga lu orangnya
Cakep lo.
Nganga, nganga.
Saya nggak lihat.
Ke mana tuh si Ovi itu ya?
Kemarin pas kabur nanyain Ovi.
Sekarang nanyain Ovi.
Gue jadi ragu, lu cintanya sama Patin sama Popi sih?
mending kita tinggalin aja ya
Kamu aja kemarin nyariin.
Orang ke sini kan kita juga barengan sama dia.
Ih.
kamu mah percaya
kamu mah percaya
Mikirin Opi. Ya.

Udah malu malu ada orang.
Udah gini, gue putusin aja.
Kita nungguin di sini.
Kalau kita pergi terus tiba-tiba tuh anak ke sini.
Lo tau sendiri kan dia sekarang stres.
Nganga aja di sini nganga.
Ditangkap warga, mau tahu?
Lu mau tanggung jawab? Tuh, lu. Lu jangan manyun aja lu. Tuh, tambah memble lagi. Gua bingung sama lu. Memble, memble. Emang ada salah apa sama
Mambah memble aja lu.
Gak ada apa-apa maafin ya. Jadi.
Internal. Tag team, kagak ada apa-apa.
Alhamdulillah, Faank, Apoy, Ovi, dan Tommy, saya tidak terlalu mengkhawatirkan. Karena dia biasa.
Ngabur dari pesantren tapi balik lagi dengan keinginan sendiri. Nah, berarti udah ada ikatan.
Batin antara pesantren dengan dia. Saya sependapat dengan Ustadz Sepuh. Saya juga berharap semoga
Mereka itu bisa menjalankan amanah Ustadz Sepuh ke jalan wali yang benar. Insya Allah, saya juga berharap seperti
Tapi wallahu alam.
Kita tidak tahu kapan dia akan kembali. Cuma yang saya khawatirkan justru Faruk.
Faruk, Ustadz Sepuh? Nah, masalah Faruk, ada sebagian dari hatinya yang masih bengkok. Jadi
Perlu diluruskan. Dan ada bagian di pikirannya itu yang agak terbalik.
Jadi harus distabilkan. Jika tidak, ini akan menjadi dosa kita sebagai guru karena gagal mendidik dia.
Dulu ya, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pada mau ke mana ini? Mau ke pasar, Abah. Mau belanja kerudung sama manik-manik, Bah. April.
Mau ngajarin santriwati keterampilan tangan.
Ya udah, semoga semuanya berjalan lancar, dapat apa yang dicari, ya. Hati-hati di jalan.
Assalamualaikum. Abah lihat sendiri kan, April sekarang mulai terlihat bersemangat, Bah. Syukur alhamdulillah, Umi. Sekarang.
Fatin, Lulu, Wianti, dan April itu udah saling memberi dan mengisi. Masya Allah.
Calon istri-istri anak kompak. Pada mau ke mana tuh?
Subhanallah. Perempuan-perempuan calon ahli surga. Fadil mau ke mana, Anti? Keluar, Bang. Allah.
Akbar. Masya Allah. Kenapa mundur? Emang turunan? Aneh dengar De Afre memanggil aneh dengan sebutan.
Aneh rasanya adem kuping ana. Fade mau ke mana? Mau ke pasar, nemenin April belanja kerudung.
Subhanallah, alhamdulillah, di April makin ke sini makin hijrahnya menuju wanita yang soleha.
Belanjanya aja kerodong. 1001% ana mendukung. Ya udah.
Hati di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kalau Faruk tuh udah ngomong. Lebay banget tau gak sih? Gimana gitu? Emang watak lu.
Pasti sekarang dia lagi ngeliatin kita dari belakang. Ya enggak apa-apa. Yang penting kita enggak kepancing.
Ngeliatin dia. Iya, jangan sampai disalah paham. Nanti kamu bisa kena kasus surat kunci salah alamat loh.
Surat.
Bisa salah alamat. Maksudnya? Iya, sudah, jangan dibahas. Saya malu sekali kalau ingat hal itu. Kamu malu.
Tapi Faruknya malu-maluin.
Main nih, kompak, akur istriana. Mestinya dikawal itu mau ke pasar, biar aman. Aneh.
siap mengawal bang abang jaga gerbang sini ya
siap mengawal bang abang jaga gerbang sini ya

Ana yang mengawal, antum yang menjaga gerbang. Tapi kagak apa-apa. Antum ikut ana mengawal ana. Biar antum kelihatan manfaat sedikit. Siap, Bang. Tapi yang jaga gerbang siapa, Bang?
Masih kucing, santri lain dong. Tapi kalau ditanya pergi kita alasannya apa, Bang?
Ya salam.
Antum begitu aja mesti diajarin.
Bilang kita mau silaturahmi ke tempat warga. Selesai masalah. Sekarang cari santri pengganti.
Ana tunggu di sini. Yaudah deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Gabuk, gabuk. Badan aja gembrot, isinya kecil.